Menyusul data dari Badan Pengawas Keuangan dan Pembangunan BPKP.
Defisit BPJS Kesehatan hingga akhir tahun 2019 dapat tembus hingga Rp28 triliun.
Kementerian Keuangan mengharapkan BPJS Kesehatan memperbaiki seluruh aspek.
Bahwa sesuai dengan temuan BKPW, kita mengharapkan BPJS untuk melakukan semua perbaikan di semua aspek. Yang seperti saya sampaikan kemarin, kepesertaan.
Administrasi, kemudian terutama untuk kelompok.

Sektor bukan penerima upah tetap.
Kemudian hubungannya dengan pemerintah daerah dari sisi manajemen tagihan.
Dari sisi referral dan juga dari sisi policy mengenai manfaat.
Itu semuanya perlu untuk di.

Dengan Kementerian Kesehatan, dan kita juga sedang terus mengevaluasi sistemnya, bagaimana peranan pemerintah daerah untuk lebih ditingkatkan di dalam pengelolaan sistem jaminan.
Badan Penyelenggara Jaminan Sosial Kesehatan atau BPJS Kesehatan berharap
Rencana kenaikan iuran terhadap peserta BPJS dilakukan sesegera mungkin.
Namun demikian, BPJS Kesehatan menghargai proses serta kajian yang dilakukan oleh pemerintah.
terkait rencana kenaikan iuran terhadap peserta bpjs
Badan Penyelenggara Jaminan Kesehatan terus mengalami defisit anggaran.
Yang diprediksi mencapai 28 triliun rupiah pada akhir 2019.
Defisit BPJS Kesehatan membuat pemerintah harus segera mengambil tindakan.
Penyebab defisit anggaran salah satunya adalah melonjaknya pengguna BPJS Kesehatan.
Dibandingkan dana operasional yang tersedia.
Pemerintah sedang menggodok aturan untuk menaikkan iuran anggota BPJS Kesehatan.
Sekaligus menyelamatkan keuangan BPJS Kesehatan.
Kepala Humas BPJS Kesehatan M. Iqbal Anas menyebut,
Seharusnya kenaikan iuran dilakukan sesegera mungkin.
Karena nominal iuran peserta BPJS dianggap belum ideal.
Misalnya kelas penerima bantuan iuran dari 23.000 menjadi 36.000.
Lebih lanjut, Iqbal menyebut bahwa selama ini pangkal permasalahan defisitnya BPJS.
Akibat iuran yang dibayarkan oleh peserta BPJS terlalu rendah.
Ya, iuran itu menjadi pangkal masalah terbesar soal defisit.
Kalau itu tidak diselesaikan, apa yang harus kita lakukan?
Apakah negara akan terus memberikan suntikan dana tanpa sebetulnya ingin agar program ini
Bisa establish sendiri, berdiri tegak dengan dasar kontribusi iuran.
Iuran itu sebetulnya pilihan yang terbaik karena itu mengikut sertakan masyarakat.
Mereka punya tanggung jawab terhadap kesehatan sendiri.
Yang Pak Tulus bilang tadi soal merokok dan yang lain itu kan termasuk hal yang harusnya.
Dilakukan adalah menjaga promotif dan preventif.
Dan kami tentu berharap, ini kan kadang kalau iuran dinaikkan, tarif rumah sakit.
Menyesuaikan dan yang lain. Tentu berharap iuran yang ditetapkan memang akan mampu.
Membiayai program ini dan tentu permasalahan yang dari tahun ke tahun kita terus.
Ribut soal ini bisa dihindari sebetulnya.
Wakil Menteri Keuangan Mardiasmo menyatakan bahwa rencana kenaikan iuran BPJS.
Kesehatan akan kembali dibahas.
Pembahasan dilakukan untuk mengatasi defisit yang mencapai Rp19,41 triliun.
Wakil Menteri Keuangan menjelaskan setelah dilakukan rapat nantinya baru akan diketahui.
Berapa iuran yang akan dibutuhkan, apakah perlu dinaikkan atau tidak.
Sejumlah pihak seperti Menteri Kesehatan dan Menteri Dalam Negeri telah memberikan evaluasi.
Terhadap defisit anggaran BPJS Kesehatan dan juga perbaikan yang harus dilakukan oleh BPJS.
Besok tanggal 2 lagi hari Jumat, kami akan bincang-bincang juga dengan Menko PMK.
Menteri Keuangan, Menteri Kesehatan, Menteri Sosial untuk melihat pengelolaan JIK itu seperti apa yang seharusnya.
Kan gitu. Sehingga kalau itu sudah semuanya baru kita tahu berapa sih sebetulnya defisit yang sebenarnya.
Nah, baru kita akan melihat policy apa yang akan dilakukan.
Sekarang kan sudah ada temuan BPKP, kalau sudah direkomendasi.
Bu Menteri menyampaikan bahwa BPJS harus melaksanakan semua rekomendasi BPKP.
Sementara itu, Ketua Harian Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia menilai bahwa rencana kenaikan memang harus dilakukan.
Karena akan mempengaruhi subsidi negara.
YLKI juga menilai akan ada dampak bagi perubahan iuran BPJS Kesehatan terutama kepada peserta mandiri yang tidak ditanggung negara.
Bagi peserta iuran mandiri yang saya khawatir dengan kenaikan iuran itu akan mempertinggi tunggakan.
Prosentase tunggakan akan semakin tinggi.
Karena saat ini aja persentase tunggakan peserta mandiri itu 54%.
Jadi kalau nanti dinaikkan, mereka akan nunggak dan berhenti.
Ini yang kita khawatirkan.
Karena peserta mandiri ini kan rata-rata ketika menjadi anggota BPJS Kesehatan itu karena sudah dalam keadaan sakit dan setelah sembuh dia berhenti.
Apalagi dengan iuran naik, dia akan berhenti.
Sehingga tunggakan semakin tinggi dan atau peserta nonaktif jadi tinggi.
Anggaran BPJS Kesehatan terus defisit.
Pemerintah berencana untuk menalangi defisit anggaran dengan beberapa syarat, termasuk di antaranya adalah mengaudit kinerja BPJS Kesehatan dan menaikkan iuran peserta kesehatan.
BPJS Kesehatan merupakan program pemerintah agar masyarakat segala kalangan bisa mengakses fasilitas kesehatan melalui program keanggotaan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Bagaimana mengidentifikasi dan mengatasi defisit keuangan BPJS Kesehatan?
bagaimana mengatasi defisit keuangan bpjs kesehatan
bagaimana mengatasi defisit keuangan bpjs kesehatan
Persoalan ini bersama narasumber kita yang sudah hadir.
Ada Mas Iqbal Anas Ma'ruf, Kepala Humas BPJS Kesehatan.
selamat malam mas iqbal
Terima kasih sudah hadir malam ini.
Dan ada Mbak Nova Rianti Yusuf, anggota Komisi 9 DPR.
Mbak Novi, terima kasih sudah hadir malam ini.
Dan Bang Timbul Siregar BPJS Watch.
Terima kasih Bang Timbul sudah hadir malam ini.
Oke, sebelum kita gerah dengan penjelasan.
Komisi 9 kayaknya. Iya.
Karena juga pemadaman listrik ya hari ini.
Agak panas ini ya kondisinya.
Saya ke Mas Iqbal dulu deh kalau gitu.
Atau gimana sih sebenarnya, apa persoalannya?
Penyebabnya apa sih sebenarnya?
Ya, pertama sebetulnya kan ketika menyusun RKAT di awal tahun.
Itu sudah bisa diproyeksikan berapa kebutuhan anggaran.
Prinsip anggaran terkait program JKN itu kan berimbang.
Antara anggaran pendapatan dengan pembiayaan harusnya kan sebanding.
Seimbang seperti itu.
Di rencana kerja anggaran itu sudah kelihatan tuh.
Bahwa tahun ini kebutuhan duitnya berapa dan kekurangannya berapa.
Itu sudah kita laporkan juga ke kementerian lembaga terkait.
Artinya sebetulnya bisa diantisipasi lebih awal.
Tapi konteks sekarang di tahun 2019, di tahun ke-6 ini kan program JKN.
Masih belum sesuai dengan perhitungan aktuaria iuran yang di ini.
Andai hari ini semua orang membayar iuran tertib.
Iya, semua segmentasi.
Semua segmen ya, oke.
Itu berarti belum cukup untuk itunya.
Jadi berapa totalnya sebenarnya?
Ya, kalau ini kan dari tahun ke tahun sudah kelihatan tuh.
Sampai 2018 terakhir itu kan selalu opsi yang diambil oleh pemerintah itu kan suntikan dana.
Artinya terakhir 10,2 triliun di 2018 itu kan untuk menutup sepanjang 2018.
dua ribu sembilan belas ini juga perlu disiapkan lagi
Apakah kalau mau lebih elegan sebetulnya ada suntikan dana dan perbaikan iuran.
Akhirnya dari situ bisa di collecting, program ini bisa lebih mandiri.
Tidak selalu harus mengharapkan suntikan dana dari pemerintah.
Meskipun mekanisme secara regulasi memungkinkan di PP 87 2013.
Soal penyesuaian iuran, penyesuaian manfaat, dan suntikan dana.
Penyesuaian manfaat ini yang kadang sering Bang Timbul juga pasti protes kadang.
Oh ini sementara benefit JKN itu luar biasa, Pak.
Mungkin di dunia dan di akhirat ini yang paling lengkap.
Itu sebetulnya yang mau kita bicarakan.
Tetapi kita ketika mengatur, resistensinya sangat tinggi.
Merasa bahwa kami sudah membayar begitu rutin dan yang lain, tetapi ini kok malah dikurangi.
Oke, ini soal paradigma juga ya, psikologis juga.

Jadi opsinya satu satunya adalah iurannya harus dikaji ulang begitu?
Itu opsi yang paling utama.
Ada opsi lain misalkan yang disampaikan di audit BPKP soal ada dana silpa di puskesmas dan yang lain.
Yang harusnya bisa dimanfaatkan untuk upaya kesehatan masyarakat.
Ada juga soal perbaikan data.
Perbaikan data sudah berproses lah.
Memang tidak bisa tiba-tiba akan selesai semuanya, tapi progres sudah lebih baik, sudah kita laporkan termasuk ke Pak Presiden.
Bahwa ada perbaikan soal tindak lanjut BPKB dan yang lain. Itu.
Kita akan tagih nanti seberapa jauh progres itu ke Bang Timbul juga nanti bagaimana komentarnya, ke Mbak Nori juga.
Sudah sekenceng apa sih ngejewer BPJS gitu ya? Biar.
Biar nggak jadi bendera kuning atau bendera putih nih ya. Oke, CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi. Oke, kita kembali.
sini indonesia prime news segera kembali sesaat lagi
Saat ini dengan defisit yang terjadi dan opsi-opsi yang menjadi pertimbangan pemerintah saat ini.
Bagaimana kemudian BPS Watch ini melihat?
Ya, jadi memang persoalan defisit ini kan persoalan klasik sejak 2014 sampai saat ini terus terjadi.
Dan nilainya semakin meningkat.
Nah, harusnya pemerintah kan sudah tahu sebenarnya akar persoalan defisit itu di mana.
Nah, jadi sedemikian rupa sudah tahu, tetapi kenapa juga kok tidak bisa mengambil sikap yang lebih cepat.
Artinya begini, dampak dari defisit adalah rumah sakit itu tidak terbayar.
Nah, per 30 Juni 2019 kemarin itu ada 9,3 triliun utang BPJS ke rumah sakit.
Artinya ini kan angka yang cukup besar sehingga rumah sakit juga punya masalah.
Flow, tidak bisa bayar obat, beli obat, tidak bayar dokternya dan sebagainya.
Nah, kalau terus-terusan terjadi ya susah juga.
Per 30 April ya itu ada 5,3an.
2 bulan kemudian itu 9.
Artinya dalam 2 bulan naik 4 triliun utang ke rumah sakit.
Kalau ini terus kita biarkan ya, bulan Juli, Agustus naik lagi 4.
Ya rumah sakit juga kan bagaimana cash flow-nya.
Ada SCF, supply chain financing, tapi itu juga tidak otomatis bisa dengan mudah didapatkan. Ngos-ngosan juga.
Nah, oleh sebab itu kita harus kembali lagi kepada persoalan bahwa ada amanat Perpres 82.
Sebelumnya Perpres 19 yang mengamanatkan maksimal paling lama 2 tahun iuran itu ditinjau.
Nah, itu yang mau saya tanyakan. Peninjauan itu dilakukan tidak sih?
Nah, 2014 kan ditetapkan, 2014, 15, 16 naik.
dari sembilan belas dua ratus dua puluh dua
225 menjadi 23.000.
16 17 harusnya 2018 naik.
Oke, ada peninjauan di sana.
Iya, tetapi itu tidak dilakukan oleh pemerintah.
Pemerintah lebih suka menambal dengan tadi bantuan yang 10,2 triliun yang tadi dikatakan Mas Iqbal.
Nah, kalau saya hitung 10,2 itu sebenarnya itu kan sama dengan kenaikan 7.000 iuran.
Kalau misalnya 23.000 2016-17, dia naikkan 2018 ini dengan 7.000.
Menjadi 30.000 PBI ya, penerima bantuan iuran.
Nah, itu kan sebenarnya sama dengan 10,5.
Artinya pemerintah sudah sesuai dengan amanat pasal 38 ayat 1 untuk menaikkan iuran paling lama 2 tahun.
Kedua, di 2019 ini sebenarnya nggak perlu lagi persoalan.
Karena ya 2 tahun, 2018 dan 2019.
Nanti 2020 deh pusinginnya gitu.
Nah, tetapi dengan sikap tidak mengambil kenaikan iuran.
Malah menambal dengan 10,2, ya 2019 juga punya masalah.
Nah, makanya itu kita dorong.
Sudahlah, sekarang saatnya untuk menaikkan.
Kalau ini tidak dinaikkan lagi atau misalnya diambil pilihan dengan menambah lagi ya.
Itu tidak akan menyelesaikan masalah.
Justru 2020 akan punya masalah.
Faktanya 9,1 triliun itu yang ditinggalkan dari 2018.
Yang menjadi persoalan di 2019 ini.
Kalaupun ditambah lagi.
Ini menyisakan PR lagi untuk dibawa ke 2024.
Nah, ini kan persoalan.
Nah, tetapi maksud saya gini.
Defisit itu memang tidak akan segera selesai hanya dengan kenaikan iuran.
Dia harus secara simultan dilakukan dengan berbagai hal.
Yaitu bagaimana revenue itu dinaikkan tidak hanya dengan kenaikan iuran ya.
Baik PBI maupun Mandiri maupun PPU swasta.
Tetapi juga bagaimana.
Pajak rokok yang ada di pasal 99 dan 100 itu juga harus diseriusin Pemda.
Supaya dia itu bisa menambah 5-6 triliun bisa didapat.
Kemudian juga utang-utang iuran, ini juga harus bisa dikolek supaya bisa menambah iuran.
Dan dari sisi pembiayaan harus kendali biaya.
Bagaimana FKTP itu diperkuat sehingga bisa menyelesaikan 144 diagnosa penyakit, tidak lagi dirujuk.
Artinya satu digit.
Itu bisa menghemat pembiayaan sehingga tidak keluar dengan INA-CBG seperti sekarang ini.
Karena 80-an persen, 85 persenan itu kan biaya habis ke INA-CBGs.
Ke rumah sakit maksud saya.
Dibandingkan ke kapitasi yang sekitar 13 persenan.
Nah, ini persoalan bahwa harus ada kendali biaya.
Selain itu juga bagaimana mengatasi fraud-fraud yang terjadi oleh oknum rumah sakit.
Itu juga kan nanti bisa menghemat pembiayaan.
Ini juga persoalan sisi pendapatan dan sisi pembiayaan harus semuanya dikerjakan.
Secara komprehensif ya.
Tidak hanya sekedar revenue iuran kenaikan iuran.
Oke, ngomong-ngomong soal komprehensif, teman-teman Mbak Nuri dan teman-teman di Komisi 9 kayaknya yang bisa mengkaji ini lebih komprehensif.
Bahkan kemarin Mas Dede Yusuf bilang bakal kalau nggak kuat ya bendera putih aja.
Tapi Mas Iqbal bilang bendera kuning.
Apa pangkal masalahnya ini soal iuran atau ada masalah lain sebenarnya?
Kalau masalah itu tadi sudah dibahas.
Panjang lebar sebenarnya.
Saya hanya kasihan dengan Pak Jokowi.
Jadi waktu itu Pak Jokowi itu kan pernah bilang bahwa masa kayak begini dibawa ke saya sih.
Emang masih kurang tuh gaji besar-besar direksi BPJS, apa masih kurang gitu. Gitu.
Nah, kalau saya mungkin dalam posisi entah Menkes atau Dirut, kalau terus defisit tahun demi tahun dan selalu menumbuhkan carut marut seperti ini, mungkin saya udah mundur.
Mungkin itu yang harus dilakukan gitu supaya jangan seolah olah Pak Jokowi yang jelek nih.
Terus kemudian ada, oh no, no, tenang, tenang, bukan humas, bukan humas yang saya maksud.
Nah, kemudian yang kedua adalah ini adalah produk populis.
Tidak bisa dipungkiri secara historis waktu tahun 2009-2014 undang-undang BPJS ini dibuat di panja, di pansus.
Nah, itu prosesnya memang cukup cepat.
Jadi kalau orang bicara people power, people power yang sesungguhnya itu terjadi pada tahun 2011 pada saat mau menjelang pengesahan.
Dari Undang-Undang BPJS.
Jadi ini memang masyarakat menantikan.
Jadi sesuatu yang sungguh-sungguh dinantikan, tiba-tiba pada saat implementasi kacau.
Dan kekacauan ini jangan kita sikapi dengan pesimis, apalagi bunuh diri.
Nah, ini kalau Komisi 9 itu melihat bahwa ada 8 klaster sesungguhnya yang bisa diberikan, yang bisa ditengahi lah oleh Komisi 9 dengan tim kecil.
Dan hasil rekomendasinya ini akan disampaikan kepada Bapak Presiden.
Apa aja tuh?
Yang pertama itu terkait pendanaan.
Kalau pendanaan itu sudah pasti lah ya, termasuk di dalamnya iuran, kemudian juga ekstensifikasi dan intensifikasi lah.
Jadi artinya perluasan dan juga jangan sampai yang 208 juta yang peserta BPJS tapi sesungguhnya 21 juta tidak aktif itu.
Jadi harusnya diintensifkan juga gitu kan.
Nah, ini yang dibutuhkan kreativitas.
Pak Iqbal, Pak Iqbal kerjasama dong sama 21 buat yang rajin bayar iuran nggak pakai dikasih nonton kayak gratis kayak apa kayak.
Gitu ya. Reward, reward.
oke bukan hanya punishment doang gitu
Sebenarnya seneng banget gitu loh, langsung nggak dikasih layanan.
Maksud saya manipulasi psikologis itu simple kok kalau menurut saya.
Untuk merubah stigma itu tadi ya.
Ya karena masyarakat kita bukan masyarakat sosialis, orang Indonesia ini.
Tiba-tiba dia menyerahkan uang untuk subsidi silang vertikal horizontal, dia bingung.
Harus ada kompensasi dalam pikirannya ya.
Walaupun itu hanya manipulasi yang sangat bukan sesuatu yang besar nominalnya.
Kemudian yang kedua pembayaran kapitasi tentunya.
Itu kan salah satu strategic purchasing kan yang masuk di dalam rekomendasi audit BPKP.
Di situ masuk ke dalamnya strategic purchasing.
Jadi artinya memberikan pelayanan kepada masyarakat.
Tapi pada saat yang bersamaan ada efisiensi, kualitas, dan juga jangan terjadi disparitas.
Susah banget.
Berkualitas, tanpa disparitas, dan efisien.
Jadi bayangkan itu yang harus dilakukan untuk keberhasilan sebuah JKN.
Nah, kemudian yang ketiga pendanaan INA-CBGs.
Ini CBGs ini saya jadi kayak penyebar rumor.
Cuma artinya si INA CBGC ini sebenarnya software yang perlu dipertanyakan.
Karena dia memang Yale University yang pertama mendevelop.
Tapi pada saat dalam prosesnya itu diambil oleh orang Kuala Lumpur.
Malaysia tidak mau pakai, Indonesia pakai.
Ini dari pihak Kementerian Kesehatan.
Nah, Komisi 9 sudah bergerak untuk mereplace ini.
Jangan-jangan ini software yang juga mempersulit operasional di rumah sakit.
Jadi terjadi fraud dan lain sebagainya.
Jangan-jangan ada problem di situ.
Karena saya pernah praktek di rumah sakit pemerintah.
Dan sulit sekali gitu untuk kita melakukan yang namanya fraud dan lain sebagainya.
Karena verifikatornya kan dari BPJS.
Mereka yang ini diklaim ditanggung, ini tidak ditanggung.
Jadi langsung direct di situ.
Kalaupun mau main obat misalnya.
Kan ada plafon.
Maksimal kamu boleh meresepkan segini.
Jadi mau dikatakan fraud main dari obat kong kali kong juga tetap ada plafon.
Peluangnya kecil ya kalau untuk melakukan itu.
Artinya ini kan harus dilihat.
Berarti sumber permasalahannya apa?
Jangan-jangan softwarenya kita kembangkan aja lah oleh anak bangsa Indonesia yang lebih bagus.
Oh, ada teknis juga ternyata.
Infrastruktur yang harus dibenerin begitu.
Kalau memang sumber dapatnya saja sudah nggak benar.
Nah, mungkin singkat saja aspek-aspek lain itu adalah penguatan dari FKTP tadi sudah disebutkan.
Penguatan dari juga untuk layanan lanjutan ya, termasuk sampai yang tersier.
Kemudian kepesertaan tadi sudah dibahas ya.
Memperbaiki 27 juta NIK yang bermasalah.
Nah, kemudian layanan obat tentunya.
Nah, kemudian regulasi.
Nah, Komisi 9 ya mau tidak mau kita harus membuka mungkin ya kuncinya untuk bisa risk sharing dengan Pemda.
Karena kita harus memikirkan juga.
Jadi begini, waktu menyusun BPJS, saya khawatir memang teman-teman ini karena people power begitu besar.
Akhirnya semua berpikir adalah ini portable.
Di mana pun dia berada itu bisa.
Tapi lupa begitu, ternyata ini ada implikasi.
Nah, akhirnya Pemda sulit untuk bisa sharing risk sharing di sini gitu.
Nah, ini yang kita pertimbangkan untuk kita mendesak lah untuk ada revisi Perpres 82 tahun 2018.
Tidak tertutup kemungkinan perlu revisi undang-undang BPJS. 5%
Jangan utak-atik itu dengan PBI.
PBI tambahin lagi lah, beda lagi.
Ada yang ini juga ke sana arahnya.
Jadi artinya.
PBI jangan dimain-mainin di situ.
Karena kan tetap ada prioritas pembangunan kesehatan.
Jadi jangan sampai yang penting JKN tercover, yang penting kuantitas, kualitasnya tidak terjaga.
Bahkan kita tidak punya pembangunan kesehatan, kebijakannya mau ke mana begitu.
Nah, itu bahaya.
Itu kemudian yang kata Bang Timbul tekor terus ya.
Gimana? Langkah langkahnya sekarang sudah sampai di mana sih?
Sebetulnya jurus sudah banyak yang kita lakukan.
Soal ide bahwa memberikan reward dan yang lain sudah kita lakukan sebetulnya, Pak.
Contohnya misalkan kalau di hotel dapat diskon berapa persen kalau membayar iuran rutin dan yang lain.
Itu kita lakukan kerjasama dengan teman-teman vendor sebetulnya.
Nah, yang kita perlu ingat sebetulnya bahwa program ini sudah memberikan kontribusi luar biasa terhadap kepastian jaminan kesehatan.
Sampai akhirat.
Jangan sampai sebetulnya kita.
Agak dipolitisir soal yang tidak mendasar sebetulnya.
Kita bicara tentang jaminan, apa masalahnya ya kita bicaranya itu aja.
Artinya kan begini, kebijakan ini kan untuk rakyat sepenuhnya, jaminan kesehatan.
Kalau memang yang kurang soal iurannya, yang diperbaiki iurannya kan sebetulnya.
Kan memang base-nya gotong royong ya kalau Betul.
Ini kan makanya kita yang didorongkan.
Soal peran pemerintah daerah dan yang lain.
Pemerintah daerah harus memperhatikan faskes tingkat pertamanya.
Prasarana, sarana memastikan dokter para medisnya lengkap di sana.
Sehingga sebetulnya upaya kesehatan masyarakat itu bisa berjalan dengan baik.
Bahwa proporsi pembiayaan jaminan kesehatan ini kan masih timpang.
Yang terjadi harusnya proporsi kan 40-60 lah antara rumah sakit dengan primer kalau dalam kita baca literatur itu.
Makanya bentuk piramida layanan kesehatan itu belum begitu modelingnya.
Belum kita di Indonesia belum berjalan dengan maksimal.
Karena kita sering membuat kadang alibi-alibi sendiri bahwa memang kondisinya di sini nggak bisa, masih kosong dan yang lain.
Memang Indonesia luar biasa ya dengan geografi dan yang lain.
Tetapi jangan sampai juga mematahkan kita untuk ke depannya soal kepastian jaminan.
Kesehatan.
Kalau memang sekarang sudah tahun ke-6, artinya data utilisasi dan yang lain kan sudah sangat matur lah di kami.
Kami juga menyampaikan beberapa usulan dari yang lain.
Meskipun kuasa untuk mengusulkan iuran itu di DJSN.
Tetapi kan kami mendorong dengan data data yang ada.
Sehingga perbaikan itu bisa dilakukan secara sistemik.
Tidak kita bicara tentang parsial yang memang nanti pasti heboh terus kan seperti itu.
Tentu kami BPJS Kesehatan, hasil audit BPKP itu menjadi cermin buat kita untuk melakukan perbaikan.
Kita tidak menolak resistensi terhadap itu.
Tetapi itu kita lakukan, Pak.
Termasuk hal hal yang kadang dibilang bahwa BPJS Kesehatan ada soal fraud dan yang lain.
Ya namanya ini jaminan kesehatan dengan uang negara yang begitu besar.
Potensi moral hazard pasti terjadi.
Karena kita bukan orang yang.
Jauh dari perbuatan yang tidak baik lah sebetulnya.
Tapi konteksnya bahwa kita harus mengamankan program ini.
Rakyat dijamin sepenuhnya.
BPJS pernah misalkan mengalami sistem online-nya gagal misalkan.
3 jam saja itu orang ribut setengah mati, Pak.
Karena soal kepastian jaminan dan yang lain.
Kalau misalkan sekarang banyak juga yang bilang ke kami memberikan dukungan bahwa kami mendukung BPJS Kesehatan, Pak.
Memang secara ini kadang kami kalau membayar juga memang duitnya tidak ada kan seperti itu.
Itu yang harus disecarakan secara sistemik.
Oke, kita kunci sampai di situ.
Saya ke Bang Iqbal.
Bang Iqbal kan ada paradigma.
Bang Timbul, kan ada paradigma nih.
Apa ya, soal iuran begitu ya.
Di masyarakat ini kan kalau dia nggak sakit dia nggak bayar.
Tapi kalau dia mau sakit, ada gejala-gejala mau sakit nih bayar.
Terus setelah dia sembuh nggak bayar.
Apakah ini juga kemudian merubah paradigma dan ada seberapa besar pengaruhnya ini?
Kita akan nanti bahas.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Tadi saya ke Bang Timbul mau nanya nih.
Kan biasanya masyarakat nih berpikir bahwa dia hanya perlu membayar saat dia mungkin mulai merasa gejala sakit.
Tapi kemudian setelah dia sembuh nggak mau bayar gitu.
Terus ternyata dengan jumlah yang besar meluas sehingga kemudian ini mempengaruhi juga dengan cash flow BPJS begitu.
Ini perilaku perilaku seperti ini bagaimana sebenarnya?
Ya, memang jadi ada utang-utang iuran itu yang harusnya dibayar tapi tidak dibayar.
Itu kan beberapa contoh seperti peserta mandiri ya yang sudah pakai tidak lagi bayar dan sebagainya.
Memang dari usaha BPJS Kesehatan saya pikir sudah cukup banyak untuk memberikan banyak cara untuk membayar ya.
Tapi memang cara untuk menagih ataupun meningkat penegakan hukum ini menurut saya yang kurang ya.
Ini ada kaitannya juga dengan sebenarnya di Perpres.
82 ya, itu kan ada ketentuan peserta mandiri kita ini paling lambat tuh 1 Januari harus ikut BPJS Kesehatan.
Januari 2019, 6 bulan yang lalu.
Kalau dia tidak ikut, dia akan kena sanksi tidak dapat layanan publik yang diatur di PP.
86 tahun 2013. Dicontohkan seperti SIM.
Dicontohkan seperti IMB, dicontohkan seperti STNK dan paspor dan sebagainya.
Termasuk juga dipaparkan reward-rewardnya tadi begitu kalau memang bergabung.
Gitu ya.
Nah, tapi kan ini nggak jalan.
Apakah sekarang orang yang belum misalnya, kapan dia disebut sebagai peserta?
Kalau dia sudah daftar dan membayar iuran.
Artinya kalau mau saya interpretasikan, orang yang nunggak pun kalau dia mau ngurus SIM, ya harusnya juga kan dia ditanya sama polisi.
Udah bayar BPJS belum gitu. Aktif gak?
Sudah daftar belum? Sudah.
Aktif tidak? Tidak.
Bayar dulu utangnya.

Ini kan yang nanti harusnya bisa mendorong bagaimana utang-utang ini bisa lebih diminimalisir.
Nah, penegakan hukum kepada masyarakat memang paradigma itu ada, iya.
Tapi bagaimana kita juga bisa melakukan upaya supaya mereka juga disiplin membayar.
Jadi gini, utang kita tuh per 30 Juni sekitar 3,4 triliunan.
Itu yang hitungan satu bulan ya.
Itu utang iuran yang nggak dibayar.
Tetapi bukan hanya peserta mandiri.
Peserta dari badan usaha.
Itu juga ada.
Jadi perusahaan-perusahaan ada yang utang juga.
Pemerintah daerah pun ada.
Baik pemerintah daerah untuk membayar PNS-nya daerah.
Maupun untuk yang PBI daerah yang istilahnya dulu Jamkesda lah.
Itu pun masih ada yang utang.
Nah, padahal kan sebenarnya untuk daerah itu kan ada APBD-nya.
Kenapa tidak dibayar?
Nah, ini kan kembali juga bagaimana masalah penegakan hukum.
Nah, ini Kemendagri punya tugas nih.
Supaya utang-utang ini bisa dikolek ya.
Sehingga bisa menambah pemasukan iuran untuk membayar ke rumah sakit.
Nah, saya sih berpikir begini juga.
Memang harus ada stimulus untuk bagaimana rakyat kita juga menganggap.
Waduh, jadi nanti takutnya apa kesannya, oh saya bayar terus gitu.
Padahal sih sebenarnya dia sehat juga udah hebat kan gitu.
Ngapain sih pakai pakai gitu.
Nah, tapi ginilah, betul harus ada rangsangan buat mereka untuk terus bayar.
Dengan upaya bagaimana memberikan reward.
Nah, reward ini dikontekskan dengan.
Harus linear begitu ya.
Kalau tadi disebutkan misalnya hotel, menurut saya sih nggak terlampau relevan.
Walaupun itu memang bukannya uang BPJS yang keluar.
Itu kan hanya bagaimana para CSR-nya bank, apa sorry, hotel dan sebagainya.
Tapi paling tidak bagaimana juga harus sudah dipikirkan ketika ada peserta ya.
Dia dikasih reward dengan misalnya dia ikut kelompok gym ya.
Jadi kerjasama misalnya dengan gym mana gitu.
Atau kelompok renang.
Ya kan misalnya sekarang 200 ribu, ya kan satu.
Yang cukup populer lah ya, bersentuhan dengan hal-hal. Artinya itu yang berkaitan.
Dengan preventif ya, pencegahan.
Jadi kalau orang dirangsang, nih kita kasih diskon untuk gimana Anda supaya berenang.
Kan berenang itu kan biar dia sehat.
Ya, nge-gym supaya dia sehat.
Atau apa-apa misalnya senam kesegaran jasmani tiap misalnya Sabtu di kelurahan, di kecamatan.
Itu juga harus disupport oleh BPJS untuk bagaimana mendukung preventif.
Maka yang kuratif akan menurun.
Nah, ketika menurun, ya itu kan akan berakibat pada inasi bisnis juga akan turun.
Karena akan dikawal lagi oleh FKTP.
FKTP kalau berhasil kuratif.
Nah, jadi sebenarnya ada dua yang menseleksi, preventif dan FKTP gitu.
Nah, yang
Ini memang tidak terlampau diseriusin.
Nah, jadi pasal 22 ayat 1 Undang-Undang SJSN sebenarnya tugas BPJS itulah preventif, promotif, kuratif.
Tidak terlampau serius.
Dibuktikan dengan apa?
Kalau kita lihat anggarannya.
Per tahun itu hanya 499 miliar 429 juta.
Jadi hanya sekitar hampir 500 miliar.
Dari seratusan triliun.
Anggaran 102 ya.
Nah, ini kan menurut saya juga sangat kecil.
Nah, ke depan saya berharap ini pun harus ditingkatkan anggaran preventif promotif dari BPJS Kesehatan.
Mungkin akan bersinergi juga dengan Kementerian Kesehatan.
Supaya tadi ketika saya nggak pernah sakit, tapi saya dapat untungnya apa?
Ya saya dapat diskon.
Nah, inilah yang saya coba, yang kita harapkan.
Dengan anggarannya juga gitu.
Jangan sekedar 0,5% dari.
Nah, ini kan persoalan kita harus cegah nih.
Yang terjadi kan kita banyak di kuratif.
Kalau kuratif ya berapapun didapat akan lewat juga.
Akan terjadi defisit.
Sehingga kemudian babak belur begini ya.
Jadi kan persoalannya kita adalah bahwa kita gagal untuk preventif promotif.
Kalau dibilang oleh Kemenkes.
Penyakit menular itu menurun. Yang
jadi kita harus cekah

jadi kita harus cekah
penyakit menular itu menurun
yang katastropi itu yang meningkat tuh

Setiap tahun tuh rata-rata.
kemudian juga cancer
Kemudian juga.
sampai thalassemia dan sebagainya
lahirnya ke katastropi
nah ini kan perhubungan saja ya

kita bisa lihat korean indonesia rpic
cuci darah sampai talasemia
dan sebagainya itu memang bisa

Pembiayaan larinya ke katastropik.
Nah, ini kan semuanya kan gaya hidup nih.
Yang katastropik ini kan gaya hidup.
Seperti jantung ya, misalnya.
Rokok ya, misalnya juga.
Cuci darah bagaimana air minum.
Air putih dan sebagainya.
Nah, ini kan persoalan bagaimana mencegah.
Nah, inilah yang harus.
Coba diseriusin sehingga.
Secara sistemik kita bisa.
Defisit yang tidak terlalu besar.
Kalaupun terjadi ratusan miliar lah kita bilang.
Mudah-mudahan bisa surplus.
Dan sebagainya. Nah, ini.
Jadi persoalan itu harus kita dudukan.
Dengan memang bertahap berproses ya.
Mbak Norio yang akan.
Nanti ini nih yang bekerja.
Lebih ekstra lagi gimana pengawasannya nanti nih?
Kalau kemudian yang disampaikan.
Bang Timbul tadi.
Undang-Undang Kesehatan Jiwa itu juga.
Sudah menggalakkan yang namanya promotif preventif.
Bahkan anggota Komisi 9 itu.
Mempunyai fungsi representatif. Jadi gini.
Anggota DPR itu selain fungsi legislasi.
Pengawasan dan penganggaran mereka juga turun.
Ke konstituen itu salah satunya adalah.
Fungsi representatif. Dan salah satu
Tugas apalagi mitranya Komisi 9.
Itu kesehatan, BPJS itu adalah.
Melakukan PHBS misalnya.
Pola hidup bersih sehat.
Tetapi ini kan cuap-cuap nih.
Kekuatan yang bisa dilakukan.
Oleh BPJS Kesehatan pada saat.
Dia mungkin MOU, bermitra.
Misalnya. Itu karena.
Untuk kesehatan jiwa orang.
Untuk refreshing, untuk apa?
Terus ada iklannya sedikit lah di bioskop.
Bayar iuran atau apa gitu kan.
Nah, ini hal-hal yang pendekatannya.
Harus mengikuti perkembangan zaman begitu.
Orang bentuknya gaul begini tuh.
Sekarang yang berkembang adalah.
Atau penyakit-penyakit tidak menular.
Saya pernah ke breast center.
Pusat payudara itu.
Di sebuah rumah sakit daerah namanya.
Changi General Hospital.
Kalau di sana itu sudah blak-blakan saja.
Dia tempel semua, itu hebat sekali di sana.
Ya tulis saja begitu bahwa.
Kanker payudara tidak bisa.
Hanya bisa.
tetep itu yang penting
Deteksi dini.
Walaupun Anda punya lifestyle yang baik.
Anda mengatur diet.
Memanage stres dan lain sebagainya.
Tetap yang utama adalah deteksi dini.
Kalau sudah seperti itu.
Berarti penganggaran dari BPJS.
Mungkin dinaikin gitu.
Supaya berkesan lebih serius.
Dalam memperbanyak kerjasama MOU MOU.
Dari awal sudah harus ada skema.
Untuk pembiayaan penyakit katastrofik.
Jadi jangan sampai nanti justru kaget di tengah jalan.
Atau habis terkuras ke sana.
Nah, kan ada contoh banyak negara.
Saya sudah lihat beberapa jurnal.
Kalau di Cina dia punya namanya.
Penganggaran untuk penyakit katastrofik.
Mengambilnya dari mana?
Ya dari iuran dasar dari peserta.
Jadi dari awal langsung dipotong 5.
Atau seperti di Korea Selatan.
Kalau di Korea Selatan.
Upaya yang berbeda lagi.
Jadi misalnya gini, oh.
Kamu terdiagnosis kanker.
Berarti kamu walaupun punya BPJS.
Gitu. Jadi sudah.
Dari awal itu sudah dijelaskan.
Dia sudah punya dana abadi.
Tapi hanya untuk di pelayanan.
Fasilitas pelayanan kesehatan tersier.
Ada hal-hal yang bisa dicegah.
Tapi ada hal-hal yang kita harus realistis.
Tidak bisa mencegah.
Tapi jangan sampai pada saat itu terjadi.
Nah, itu harus sudah dipersiapkan.
Kalau dari Komisi 9.
BPJS sudah apa namanya?
Memang sudah mampu sendiri.
Untuk melakukan tugas tugas itu?
Atau harus ada koordinasi lagi?
Itu nanti bisa menjadi.
Komisi 9 ini sering sekali kan.
Kita dalam fungsi pengawasan kita.
Menerima keluhan dari begitu banyak.
Asosiasi di masyarakat.
Termasuk asosiasi profesi.
Yang paling gencar yang terakhir itu adalah.
Untuk bedah digestif.
Yang bermasalah dengan.
Penyakit kanker kolorektal.
Ya, yang pengobatannya ada drug of choice-nya.
Supaya hal-hal seperti ini.
Tidak terjadi lagi.
Ya itu saran yang bisa.
Komisi 9 sampaikan.
Supaya sudah harus ada dari awal.
Skema untuk penyakit-penyakit katastrofik.
Dari awal supaya jangan.
Tengah jalan harusnya drug of choice.
Karena tadi strategic purchasing.
Yang menjadi rekomendasi audit.
PKP, salah satunya adalah.
Memberikan pelayanan berkualitas.
Dan sesuai indikasi.
Nah, jadi kalau mau sesuai.
Ya artinya sudah harus dipersiapkan sejak awal begitu.
Mas Iqbal, banyak PR ternyata.
Apa langkah pertama nih yang akan dilakukan?
Bicara penyakit katastropik tidak mungkin.
Hanya terjadi 5 tahun, Pak.
Itu terjadi sejak sebelum JKN ada.
Justru JKN itu memastikan jaminan.
Terhadap penyakit katastropik.
Dari total pembiayaan itu katastrofik.
Orang yang dulu nggak berani ke rumah sakit.
Jadi berani karena negara menjamin.
Soal misalkan bagaimana kita mengendorse.
Orang untuk membayar iuran.
Dengan rutin dan yang lain, kita kerjasama.
Dengan fintech. Kita punya jalur misalkan.
Channel pembayaran iuran itu 680.
ADB menyatakan bahwa Indonesia ini.
Sangat maju soal itu.
Sudah jalan? Sudah jalan. Ada cashback.
Dan yang lain untuk fintech dan yang lain.
Itu sudah jalan. Kalau mau Anda cek di fintech.
Yang memang sudah cukup populer di masyarakat.
Nah, tentu kita berjalan sekarang lebih mudah.
Karena ada yang sudah tindak lanjut audit.
PBKP yang menyeluruh ke seluruh fasilitas.
Rumah sakit se-Indonesia ini.
Semua pasukan BPKP diturunkan untuk melakukan pemeriksaan.
Sehingga kita sebetulnya fokusnya ke arah misalkan.
Bagaimana sebetulnya pembiayaan jaminan.
Kan sesuai dengan amanah undang-undang.
Efisien dan efektif.
Biayanya terjangkau dan yang lain.
Tidak ada disakiti. Rumah sakit tetap.
Mendapat pembayaran yang layak.
Masyarakat mudah mengakses.
Dan yang lain. Nah, ini tidak bisa.
Dilakukan sendirian oleh BPJS Kesehatan.
Ada Bang Timbul, ada Dr. Noriyu.
Dan yang lain pemerintah daerah.
Itu penting untuk memastikan bahwa.
Program ini harus berjalan dengan baik.
Kalau misalkan kita.
Tanpa JKN luar biasa yang akan.
Ini kita sudah listrik mati misalnya.
Hari ini kan sedih banget ya.
Ada nanya bagaimana pelayanan BPJS.
Dan yang lain. Tentu kami pastikanlah bahwa.
Program JKN ini program negara ya.
Dari DPR sudah.
Mendukung, semua stakeholder.
Mendukung sehingga kita.
Ingin supaya masyarakat tidak resah.
Jaminan terhadap JKN tetap berjalan.
Dengan baik. Oke. Kita.
Kita aminkan begitu ya.
Kalau memang program itu.
Berjalan sehingga kemudian PR PR tadi.
Yang dikasih Mbak Nori tadi sama Bang Timbul.
Tadi tetap mengawasi bagaimana kemudian.
Program itu bisa berjalan dan tidak ada.
Lagi nih keluhan-keluhan soal masalah.
BPJS, iuran dan soal.
Sarana itu ya, agar benar-benar.
Nanti nggak bener di opname beneran gitu.
BPJS. Itu masih ada PR lain itu.
Nah, itu dia. Ya, kalau bekerja kan tidak pernah.
Habis, Pak. Iya, masih ada PR lain.
SDM. Ya, nah itu edukasinya.
Juga harus jalan juga sembari itu memperbaiki.
Mas Iqbal terima kasih, Mbak Nuryu terima kasih.
Bang Timbul, terima kasih.
Indonesia Prime News masih akan kembali dengan sejumlah.
Informasi menarik lainnya, tetap bersama kami.